Kepala Pusat Data Informasi dan Humas Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB,
Sutopo Purwonugroho mengatakan hingga Selasa pukul 1 siang,
Total korban jiwa yang meninggal dunia berjumlah 1.234 orang tersebar dari Kota Palu, Donggala, Sigi, dan juga Parigi Motong.
Sampai dengan pukul 13 waktu Indonesia bagian Barat tadi, tercatat 1.234 orang meninggal dunia. 1234.
Orang meninggal dunia. Korban berasal dari Kota Palu, Donggala sebagian, sebagian Sigi dan Parigi Moutong.
Jadi kita mau pilah-pilah per kabupaten sulit. Karena tim SAR gabungan ketika menerima atau memperoleh jenazah.
Langsung dibawa ke rumah sakit dan banyak rumah sakit ada di Kota Palu.
Korban luka berat 799 orang dirawat di rumah sakit.
Kemudian korban hilang 99 orang, yaitu di Pantoloan Induk 29 orang.
Jalan Roja Moici 4 orang.
Jalan Muhammad Hatta 25 orang, Patung Kuda 1 orang, dan Kampung Nelayan 1 orang.
Korban tertimbun yang berdasarkan laporan masyarakat 152 orang.
Sementara itu pengungsi 61.867 jiwa yang tersebar di 109 titik.
Rumah rusak 65.733 unit.
Dan kerusakan ini belum kita klasifikasikan.
Rusak berat, rusak sedang maupun rusak ringan.
Sedangkan jumlah korban yang tertimbun di Petobo, di Kabupaten Sigi,
Dan di Balaroa di Kota Palu belum dapat kita perkirakan.
Karena memang rumahnya ambles, karena adanya proses amblesan dan pengangkatan.
Dan ada juga karena tertimbun oleh likuifaksi, lumpur.